Kamu adalah nafasku.
Salah buka situs saya.
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Ada titipan imsak ya.
Sekalian sama jadwal buka bersama dari Pak Kades.
Tolong bagikan ini ke ketua RT.
Si Irot ke mana? Dari tadi saya tidak lihat.
Saya perintahkan dia merazia minuman beralkohol ke warung-warung, Pak Ustadz RW.
Di sini kan warung cuma satu.
Saya perintahkan dia memantau ke warung-warung lain, Pak Ustadz RW.
Bukan sebagai hansip Ciraos.
Waalaikumsalam. Cari informasi.
Satu dan.
Ya udah Pak Ustadz, kalau gitu saya pamit dulu Pak Ustadz ya.